Makasih ya Mas ya. Permisi.
Mau dibawa ke mana?
Enak aja lo. Masih gua pakai tuh baju. Balikin.
Kenapa lu gituin?
Astagfirullahaladzim. Jangan, jangan, Mas.
Kak, udah deh, kakak jangan pura-pura lagi.
Aku gak akan bisa ditipu sama Karena.
Cynthia, lepas sekarang ikut aku. Cynthia.
Bella, akhirnya kita ketemu juga. Kamu gak tahu bagaimana kangennya aku sama kamu.
Mau apa lagi dia ke sini? Apa belum puas setelah kemarin mengancam aku?
Bella, tunggu Bella.
Tolong kamu jangan pergi.
Udahlah. Kamu mau ngancam aku lagi? Hah?
Kamu mau mengancam aku lagi seperti kejadian

Aku minta maaf. Aku sudah salah banyak sama kamu.
Apalagi semalam aku mengancam kamu, aku benar-benar menyesal.
Udah lah, Afif. Lepasin aku.
Kamu gak perlu minta maaf lagi sama aku.
Karena menurut aku maaf kamu itu udah gak berguna lagi.
Kamu sering sekali melakukan kesalahan, terus minta maaf sama aku.
Aku udah capek.
Aku tahu aku salah. Aku tahu.
Tapi izinkan aku belajar dari kesalahan aku, Bella.
Kita kembali berkumpul lagi.
Aku, kamu, dan juga si.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sepertinya kali ini Afif sudah menyadari kesalahannya.
Mungkin Bella akan kembali lagi.
mungkin bella akan kembali lagi
dengan mesin menu keberdayaan
fredo kamu melihat apa
Kamu harus belajar.
Sudah merelakan Bella.
Jangan pernah ngelakuin apa pun tanpa
Persetujuan aku. Paham kamu?
Itu pasti punya Radit.
Sama foto aku dia simpan di dalam.
Laptop itu juga. Masih mau ngelawan kamu?
Masih mau ngelawan kamu? Sini.
Masih mau ngelawan kamu?
Rena, jangan lari kamu.
Aku ada di laptop itu kan?
Tapi sayang, semuanya udah hancur.
Sekarang. Dan kamu gak bisa.
Jangan ancam aku lagi, Radit.
Apalagi yang mau dia lakuin?
Gua harus awasin dia sekarang. Non.
Lebaran duluan. Serius.
Kenapa baju aku
kenapa gak suka

Gak suka, kamu.

Karena mulai sekarang, aku yang akan mengatur jalan hidup aku sendiri.
Jadi sekarang kamu keluar.
Kalau enggak, aku akan laporin perbuatan kamu ke Reno.
Biar dia punya bukti yang kuat buat laporin kamu ke kantor polisi atas kematian adiknya.
Karena apa yang kamu lakukan ke adiknya itu sama dengan apa yang kamu lakukan ke aku.
Dan satu hal lagi, kamu gak usah repot-repot ngurus surat cerai kita.
Karena aku sendiri yang akan mengirimkannya ke kamu.
Rena, buka dong.
Makasih ya Mas ya. Permisi.
Mau dibawa ke mana?
Masih gua pakai tuh baju.
jangan jangan mas
Orang lagi kesel loh.
Kenapa Kak Raina bisa ngusir Radit dari rumah ini?
Apa rahasia Radit yang dipegang sama Kak Raina?
Sebentar lagi.

Semuanya.
Ini.
Nggak bisa dibiarin.
Aku harus ngelakuin sesuatu.
Aku harus telepon Om Rafiq sekarang.
Kalian awasi dia terus kan?
Dia masih ada di dalam.
Ada apa, Cynthia?
Radit didepak oleh Karina dari rumah ini.
Kenapa dia mau?
Aku juga gak tahu, Om.
Kenapa Radit gak berkutik sama sekali?
Dia ngebelain Rena ya?
Kak Raina yang mendepak langsung Radit dari rumah ini.
Lagi membujuk Bella untuk datang ke rumah ini.
Aku gak tau.
Aku gak tahu apa yang harus aku lakuin sekarang.
Pokoknya kamu tenang aja.
Om akan segera ke sana.
Tapi siapkan mental kamu.
Karena Om gak bisa mengendalikan situasi di sana.
Masih mau sok jagoan di hadapanku.
Kamu itu nggak ada apa-apa.
Gak ada apa-apanya.
Dan kalau kamu mau bebas,
Satu-satunya cara adalah.
Kamu harus bersumpah sama saya.
Kamu gak akan ganggu Cynthia dan Gavin lagi.